Kita ke informasi selanjutnya, pengamat intelijen berpendapat jika merujuk pada sejumlah perkara besar yang sedang ditangani Kejaksaan Agung,
Tidak menutup kemungkinan ada unsur sabotase atau kesengajaan di balik peristiwa kebakaran hebat gedung utama Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Hal tersebut disampaikan oleh pengamat intelijen dari Hadi Kunto Institut Suhendra Hadi Kuntono.
Saat berada di sekitar lokasi kebakaran gedung Kejaksaan Agung RI di Jalan Sultan Hasanuddin, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Suhendra Hadi Kuntono menilai bahwa berdasarkan dinamika yang terjadi di Kejaksaan Agung saat ini,
Di mana lembaga penegak hukum ini tengah dalam sorotan publik terkait dengan sejumlah kasus besar yang ditangani.
Ada kemungkinan terbakarnya gedung utama Kejaksaan Agung terdapat unsur sabotase.
Ini ya, saya kira apa yang saya sampaikan ini hanya bukan sebagai acuan ya, hanya pendapat pribadi saja.
Bahwa jika melihat dinamika yang terjadi.
Beberapa ini di mana kejaksaan itu menjadi fokus ya, sama seperti itu sih, mungkin lebih banyak sekarang ini ke kejaksaan.
Dimungkinkan hal-hal yang terkait itu bisa saja muncul.
Seperti misalnya dari simpul titik api yang mengacu kepada arah angin ya, kalau saya lihat itu juga.
Dan mungkin bisa sebagai question kenapa itu bisa terjadi pada hari Sabtu ya, pada hari libur.